Kisah pilu Rahmat, bocah 11 tahun di Pidie Jaya yang mengorbankan segalanya demi sang ayah yang sedang sakit, akhirnya mengundang banyak donatur yang berbaik hati.
Berbagai LSM, konglomerat, dan pengusaha dari luar Aceh seperti Padang, Bandung, dan Jakarta ramai-ramai mengirimkan bantuan untuk Ayah Rahmat.
Rahmat pun mengaku sangat bersyukur bantuan untuk mendukung kesembuhan sang ayah berdatangan.
Viral di media sosial, banyak bantuan yang datang ke Adi ya.
Kira-kira dari mana saja nih yang datang, Dek?
Nggak tahu, Bang, karena ada yang dari Padang, dari Sayap Hati Jakarta gitu.
Saat ini Rusli, ayah Rahmat, sudah berada di rumahnya di Desa Gelanggang, Kecamatan Ulim Pidijaya, Aceh.
Meski demikian, kondisi sang ayah masih belum normal.
Rahmat pun masih harus menyuntikkan obat anti gula di bahu ayahnya.
Sejak videonya viral dan muncul di pemberitaan, rumah Rahmat juga ramai didatangi warga untuk ikut memberi semangat kepada Rahmat.
Aksi viral Rahmat bermula dari unggahan di akun TikTok @mz8.
Ketika itu Rahmat yang sedang mengendarai beca untuk membawa ayahnya ke RS.
RSUD Cut Mutia di Aceh Utara dirazia oleh Satlantas Biren.
Setelah diperiksa, anggota Satlantas Bireuen malah jatuh iba dan meneteskan air mata.
Pasalnya jarak yang ditempuh Rahmat dari Pidijaya menuju Aceh Utara demi sang ayah mencapai 132 km atau setara jarak Jakarta-Bandung.
Ismail M. Adam, Pidijaya, Aceh.